Lebih baik Davin tahu yang sebenarnya, Kak.
Ya mungkin dia nggak akan ngerasa terlalu dihianatin.
Aigo, gue bener-bener bingung harus ngelakuin apa.
Aku nunggu keputusan kamu yang paling baik ya.
Hah? Gue pulang terus gue kerja.
Yang ada kalau gue telat Madam Pretty lagi.
Ntar masalah ujung-ujungnya sama Aldino lagi.
Mau gak capek aku masalah-masalah gitu terus.
Ya udah lu tenang aja, kan ada gue.
Kali ini gue yang anterin lo kerja.
Eh, gue punya satu permintaan deh buat.
Gue bener-bener.
Aku seneng banget lihat banyak respon positif bakat Michelle ini.
Tapi karena video viral itu juga, El jadi kena masalah.
abang thirty beski dulu ntar

Sayang, duduk dulu.
Ibu mau ngomong sesuatu sama kamu.
Ibu mau ngobrolin masalah video viral kamu itu.
Oh iya, kenapa emang?
Ibu bangga sama kamu.
Ibu senang video kamu bisa viral.
Tapi di sisi lain.
Soalnya banyak sekali komentar-komentar.
Yang gak baik tentang kamu.
Jadi masalah kamu di sekolah.
Ya kan? Ibu cuma.
Takut temen kamu yang di sekolah itu.
Mengupload kejadian sekolah.
Gimana? Kamu tahu sendiri kan?
Netizen zaman sekarang.
Ibu pengen kamu sama si.
Botol kecap itu segera men-take down.
Pasti jadi ikut pusing mikirin masalah gue di sekolah.
Kerjaan ibu juga banyak.
Dan pasti udah bikin capek.
Ki, duduk sebentar sini.
Gimana kasus lanjutan Michelle?
Sebentar, ini papa ngorek.
Informasi ini buat siapa?
Oke, Papa menanyakan.
Papa benar-benar khawatir.
Dan Papa juga percaya kalau Michelle.
Tidak terlibat dalam hal ini.
Jadi tadi tuh.
Keputusan sekolah. Sekolah.
Mau menyelidiki kasus ini.
Lebih lanjut dengan sangat hati-hati.
Dan juga sedang.
Mencari bukti-buktinya, Pak.
Tapi tadi itu.
Kelihatan banget kalau.
Mamanya Arin gak terima sama keputusan.
Sekolah. Dan juga dia.
Ya. Terus gimana keadaan dia sekarang?
Papa tenang aja kalau soal Michelle.
Gak perlu khawatir sih.
Yang harus papa khawatirin sekarang.
Itu adalah bisnisnya papa.
Karena tadi saat.
Mamanya Arin itu sempet ngancam.
Jasa yang sudah membantu bisnisnya.
Bu Melda benar-benar serius.
Karena sampai membahas ini juga dengan Rifki.
Papa minta apa pun yang kamu dengar.
Sekarang gini, kamu nggak usah ikut.
Mikir semua itu, ya. Apa pun.
Yang terjadi, Papa minta.
Kamu tetap melindungi Michelle.
Dan Papa harap.
Kamu bisa membantu Michelle.
Untuk membuktikan bahwa dia tidak bersalah.
Kamu dengerin ibu enggak?
Tenang aja, ntar biar El ngomong sama botol kecap.
Tuh kan bener kan.
Dugaan ibu, makanya ibu tuh.
Khawatir banget sama kamu gara-gara video viral itu.
Masalah kejadian sekolah ya kan?
Ya, ibu sih berharap.
Semoga pihak sekolah.
Segera menindaklanjutin kasus kamu itu.
Membuktikan kebenaran yang ada.
Jadi kamu gak dituduh macem macem ya kan?
Ibu kepikiran banget ya.
Kayaknya ibu udah, ibu tenang aja.
Biar El yang ngurus, El bakal cari.
Bukti kalau El emang gak bersalah sama sekali.
Dan El pasti dibantu sama botol kecap kok.
Ya, tenang aja.
Yang penting ibu doain El, oke?
Pinter banget sih sekarang.
Makanya ibu tenang aja, udah doain El aja ya.
Bentar lagi ibu.
Ditinggal nikah deh sama kamu.
Sama botol kecap.
Ibu ngomongnya kayak gitu, El gak mau.
Ntar malah beneran jodoh sama botol kecap.
Ih, kamu gak boleh gitu.
Ntar yang ada kamu malah Makanya El nggak mau ah.
Rifki gak akan memihak sama sekali sama Arin loh, Pak.
Nanti bagaimana dengan orang tuanya Arin?
Kita sama-sama tahu berdua.
Pengaruh dari orang tuanya Arin itu.
Ya sangat besar bagi bisnis papa.
Apa Papa udah siap menerima resikonya?

Papa minta kamu gak usah ikut pusing.
Dalam hal ini semua, ya.
Papa udah siap kok.
Menanggung semua resikonya nanti.
Yang terpenting dari semuanya ini adalah.
Papa istirahat dulu ke kamar.
Kamu jangan pergi lagi.
Jangan keluyuran lagi, istirahat ya.
Papa kelihatannya benar-benar tulus.
Sampai papa bisa berubah kayak gitu.
Dan gak mau nyakitin Michelle.
Padahal sebelumnya kan papa bener-bener.
Selama ini gue salah.
Karena gak pernah kasih kesempatan sama papa.
Untuk jelasin semua kejadian soal mama.
Mungkin memang ada alasan.
Di balik keputusan papa saat itu.
Nanti aja gue pikirin lagi soal itu.
Aigo, siapa ya yang datang?
Gak sabaran banget.
Sampai sering banget gitu mencet belnya.
Omo, untung papa gak ada di rumah.
Kamu kok ke sini gak bilang-bilang sih?
Kebetulan tadi aku di jalan.
Ya, aku beli aja.
Abisnya bonekanya imut banget.
Gue salah ngira.
Abisnya gak ada suara mobil lo tadi masuk sini.
Kebetulan mobil aku baru aja masuk bengkel.
Tadi ada kecelakaan sedikit di jalan.
Dan gak sengaja nabrak bahu jalan.
Kok lo tumben sih gak hati-hati gitu?
Mungkin karena pikiran aku lagi gak tenang.
Karena ada cowok yang ngajakin pergi.

Tadi gue beneran ada urusan sama Davin.
Aku ngerti, Rat.
Tapi tetap hati aku gak.

Opa Davin pakai acara ke sini juga.

Bisa perang dunia nanti kalau mereka ketemu.
Makin kusut deh masalahnya.
Kita ngobrolnya di dalam aja.
Sekarang kamu mau gimana?
Apa sekarang kamu mau jujur sama Davin?
Soal hubungan kita.
Kalau memang kamu mau.

Biar aku aja yang ngejelasin.

Daripada nanti Davin masuk dan nantinya salah paham.
Lebih baik Davin tahu yang sebenarnya.

Mungkin dia nggak akan ngerasa terlalu dihianatin.

Bingung harus ngelakuin apa.
Aku.
Aku nunggu keputusan kamu yang paling baik ya.